Mungkin bagi Anda yang saat ini masih menikmati liburan atau berencana mau libur.
Mungkin perlu memilih kali ya tempat wisata mana yang akan dipilih dan cocok untuk selera Anda.
Mungkin tempat lokasi ada swafotonya gitu kali ya.
Iya, sekarang kan lagi zaman banget tuh ya.
Apalagi tempat-tempat wisata yang gitu kan memang lagi diminatin banget.
Dan tren ini pun akhirnya dikembangkan oleh sejumlah pengelola tempat wisata.
Dengan menawarkan paket liburan sekaligus pengalaman bersuah foto yang mungkin nggak bakal terlupakan.
Akan terus jadi memori share di mana-mana kan, muncullah di handphone.
Seperti beberapa tempat wisata berikut yang harus masuk dalam kunjungan Anda.
Apalagi kalau lagi mau liburan di Pulau Dewata.
Jika Anda sedang mencari objek wisata alam dengan sensasi berbeda,
Objek wisata Hidden Canyon di Desa Guang Sukawati Gianyar bisa menjadi pilihan.
Untuk tiba di titik pertama, wisatawan harus menuruni beberapa anak tangga menuju ke lokasi ngarai.
Setelah menyeberang sungai, wisatawan akan memulai petualangan dengan melintasi bebatuan besar nan terjal.
Hingga pada titik tertentu, wisatawan akan menikmati sensasi menantang.
Mulai dari memanjat bebatuan di tengah sungai, berenang pada ngarai yang dalam,
Hingga merayap pada dinding tebing.
Lokasinya yang ekstrim mewajibkan pengunjung ditemani seorang
Pemandu profesional.
Sejak dibuka pada 2015, objek wisata ini terus ramai dikunjungi wisatawan.
Sedikitnya 150 orang per hari datang ke lokasi ini. This is our first time here. It's a wonderful place to visit. I think you need a lot of
Masih bernuansa alam, objek wisata yang satu ini memiliki pemandangan yang tak kalah menarik.
Terletak di Desa Belok, Kecamatan Petang, Kabupaten Bandung, Bali.
Objek wisata ini menawarkan pemandangan berupa hamparan bunga gemitir.
Atau bunga marigold yang mekar sempurna di lahan perkebunan milik warga setempat.
Masa panen yang cepat dan harga jual yang baik menjadikan bunga ini dibudidayakan warga.
Untuk dijual sebagai sarana upacara atau persembahyangan.
Karena tumbuh di lahan warga, pengunjung dikenakan biaya Rp5.000 per orang.
Jika ingin berfoto atau Rp100.000 untuk kepentingan foto pranikah.
Bunga gemitir ini mekar selama 4 hari.
Dan akan kembali mekar 4 hari kemudian pasca dipanen.
Jadi jika Anda berkunjung ke lokasi ini bisa dapat dilakukan kapan saja.
Karena tidak membutuhkan waktu-waktu tertentu.
Ingin berwisata dengan spot ala dunia dongeng yang berwarna-warni?
Tidak ada salahnya loh mencoba bertandang ke Ice Cream World.
Yang terletak di kawasan Bypass Ngurah Rai Sanur, Denpasar.
Lokasi yang satu ini menawarkan konsep wisata selfie.
Dengan tema masing-masing spot yang didesain berbeda-beda.
Dengan biaya masuk sebesar Rp100.000 untuk dewasa.
Dan Rp50.000 untuk anak-anak.
Pengunjung bebas berfoto di setiap ruangan.
Dijamin ampuh memenuhi hasrat penggemar swafoto.
Setelah puas berkeliling ruangan, pengunjung bisa bersantai.
Sembari menikmati hidangan ice cream atau gelato dengan pilihan topping.
Serta cenderamata bernuansa ice cream yang dapat dibeli sebagai buah tangan.
Ice Cream World Bali merupakan lokasi kedua setelah dibuka di Yogyakarta.
Destinasi wisata selfie ini tergolong baru karena dibuka pada awal tahun 2018.
Pengelola secara berkala mengganti tema masing-masing ruangan.
Untuk menarik pengunjung yang datang.
Anda berminat? Selamat mencoba ya!